Jemaah Naqsabandiyah Kholidiyah Al-Aliyah di Jombang, Jawa Timur melaksanakan sholat Idul Fitri pada Senin pagi.
Salat Id dilaksanakan di Masjid Dusun Kapas, Kecamatan Peterongan, Jombang.
Menurut pimpinan jemaah Kiai Haji Nasuha Anwar, mereka merayakan Idul Fitri pada tanggal yang berbeda dengan ketetapan pemerintah.
Karena tidak bisa melihat hilal saat rukyah.
Dan mereka memilih metode istikmal atau menggenapkan puasa menjadi 30 hari.
Sudah berusaha berijtihad ke Gresik, ternyata tidak berhasil untuk kita lakukan ru'yah.
Oleh karena itu pada kemarin hari saya juga melakukan ru'yah lagi.
Kemudian ya, pukul 6.25 menit bisa kelihatan.
Itulah baru kita memutuskan bahwa hari rayanya hari jatuh pada Senin hari.